Sampai Edo nutupin sesuatu dari gua.
Apalagi terjadi apa-apa.
Lo dikejar sama geng serigala?
Kenapa kok gak cerita?
Iya, ntar gue ceritain.
Aduh, gue gak peduli ya lo mau dikejar sama siapa pun itu.
Gak? Itu buat Boy.
Suara lu kenceng amat.
Ini sebenarnya lu sakit beneran apa bohongan sih?
Yan, lo habis makan gorengan ya?
Gorengan apa sih?
Lo lihat tuh, bibirnya silau.
Duh, lo berdua bisa gak sih gak usah bikin gue marah?
Ntar kalau gue pingsan gimana? Lo mau tanggung jawab?
Ya elah, tinggal panggil suster, ini kan rumah sakit.
Iya, kalau pingsan lu tinggal merem aja di situ.
gak ada yang kerempet
Nggak ada yang perlu gotong lo, udah tinggal tidur.
Kenapa juga sih dua makhluk yang gak banget tiba-tiba ada di sini?
Kamu turun duluan nih.
Kakak mau nyari parkir nih.
Rame banget soalnya.
Takut nggak dapat parkir.
Oke deh, siap bos.
Gue batalin pertemuan kita hari ini.
Gue ada urusan mendadak.
Jadi gue kabarin ya selanjutnya.
Gak ada yang curiga kan sama lo?
Lo tenang aja.
Nggak ada yang ikutin gue.
Ntar kapan dan di mananya lo kabarin gue aja ya.
Kalau gue gak ada tugas apa-apa dari Mondi.
Ternyata Edo emang bener-bener pulang ke rumah.
Gue gak mau sampai Edo nutupin sesuatu dari gue.
Apalagi terjadi apa-apa.
Mbak mau pesan.
Buat Kak Deyan tadi.
Sama croffle-nya satu ya.
Ada tambahan lagi, Kak?
Udah itu aja.
Pak Deyan mana ya?
Lama banget sih parkir mobilnya.
Liora kecelakaan dan gak bisa jalan lagi.
Gue gak tau kenapa lo masih dendam sama gue sampai sekarang.
Ada lu tahu, penyebab kecelakaan itu bukan.
Buktinya gue di persidangan dinyatakan tidak bersalah kan?
Penyebab kecelakaan itu bukan gua.
Jadi sampai kapan pun gue gak pernah bersalah.
Gue gak mau denger alasan lu.
Oke. Makasih, Mbak.
Kak, kakak kok lama banget?
Iya, maaf. Kakak baru dapat parkir.
Yuk, kakak ke sana.
Masih gak paham.
Kenapa dia masih terus dendam ke gue?
Padahal harusnya dia tahu penyebab kecelakaan itu bukan gua.
Gue gak suka cari masalah.
Mendingan gue pindah ke kafe lain.
Koko kenapa? Kok mukanya cemberut gitu?
Tadi kakak nyari parkir.
Terus ada orang main nyelonong aja.
Untung samping ada yang keluar.
Jadi nggak perlu nyari parkir lagi.
Kirain kakak habis teleponan sama cewek.
Nggak boleh, cemburu.
Bukannya kayak gitu, Kak.
Justru aku malah seneng.
Siapa ceweknya? Kasih tau dong ke aku.
Kak Dean belum mau pacaran.
Ah, tuh kan gitu, gak seru ah.
Kakak tuh harus move on.
Kelamaan single tuh gak baik tau gak sih, Kak?
Pasti sering cemberut deh.
Nah, aku ada ide bagus nih.
Jadian aja sama Raya.
Hmm, kayaknya si Raya tuh single juga deh.
Cocok banget tau gak sih sama kakak?
Udah lah, gak usah bahas cewek lah.
Tuh kan.
Padahal kakak sendiri tadi yang ngebahas.
Lo akan ngerasain pembalasan gue.
Siapa tuh ngebut banget di belakang?
Apa dia ngejar gue ya?
Nantangin balapan kayaknya.
Gue pengen ngomong sama lo.